Sehari menjelang pelaksanaan balapan Grand Prix Formula E Jakarta International E-Prix Circuit.
Terus bersiap menyempurnakan kawasan.
Jumat pagi, sejumlah petugas terlihat masih melakukan penyempurnaan di sejumlah titik.
Sementara untuk lintasan dan infrastruktur sudah rampung seluruhnya.
Sejumlah petugas marshal berseragam oranye juga sudah mulai terlihat di arena sirkuit.
Untuk bersiap dalam acara balapan besok.
Ditargetkan hari ini menjadi hari terakhir penyempurnaan sirkuit dan juga proses homologasi.
Yang rencananya akan dirilis hari ini.
Sementara itu Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi hujan dengan intensitas ringan.
Hingga sedang akan mengguyur wilayah Jakarta Utara Sabtu sore.
Fahri Rajab mengatakan hujan akan terjadi mulai pukul 3 sore dengan intensitas ringan sampai sedang.
Sementara cuaca pada pagi hari cerah berawan.
BMKG mengimbau potensi terjadinya hujan ini menjadi perhatian untuk penyelenggara dan para peserta Formula E.
Cuaca esok hari untuk wilayah Ancol ya, ketika.
Ada ajang Formula E, memang pagi hingga siang itu cuaca cerah, berawan.
Kemudian sore mulai sekitar jam 3 ya, itu ada potensi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang.
BMKG mendukung pelaksanaan Formula E, bentuk dukungan BMKG antara lain dengan memberikan layanan informasi cuaca khusus untuk Formula E.